Tapi ibu juga udah tidak bisa berbuat apa-apa lagi. Kamu lihat sendiri kan, bapakmu itu kalau ditegur sikapnya seperti apa. Ten, hari ini lu nggak usah jualan jamu. Loh, memangnya kenapa, Mas? Takut bener sih. Nih duit.
Uang sebanyak ini dari mana toh, Mas? Nggak usah banyak nanya.
Sekarang kita sudah mulai.
Keluarga kita akan menjadi
Keluarga bandar yang dikagumi orang-orang.
Buat apa, Mas, harta banyak-banyak?
Dari perbuatan yang membawa mudarat.
Bagi orang lain tuh loh, Mas, buat apa?
Kamu tuh gak pernah bersyukur banget sih. Hah?
Mulek-mulek kayak beginian terus.
Mau bikin jamu begituan terus, Mak?
Hah? Udahlah, pokoknya kamu harus bantu.
Aku untuk jual obat-obatan itu. Nggak ada tapi-tapian, nggak ada mas-masan, nggak ada, pokoknya nggak ada.

Sampai jumpa.